Selasa ini, Sekretaris Jenderal Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Dijadwalkan akan memenuhi panggilan Bareskrim Polri.
PSI dipanggil terkait dugaan pelanggaran aturan kampanye.
Atas laporan Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Dan berikut lini masa kasus yang menjerat Partai Solidaritas Indonesia.

Dengan iklan PSI yang dianggap mencuri start kampanye.
Dan informasi terkini terkait dengan pemeriksaan Sekjen PSI.
Sudah ada rekan kita Arief Kurniawan.
Ya Arief, selamat pagi. Ini sebenarnya pukul berapa pemeriksaan akan dilakukan oleh pihak berwajib?
Ya, selamat pagi Fani dan juga Daniar.
Memang betul sekali, tadi tepat pukul 9.
Pemeriksaan terhadap sejumlah pengurus dari Partai Solidaritas Indonesia sudah dilakukan.
Tadi pada pukul 9 dari Sekjen PSI yaitu.
Juli Antoni, lalu Wakil Sekjen Chandra Wiguna.
Dan menyusul kemudian Ketua Umum PSI Grace Natali.
Tiba di gedung Barreskrim di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Dan tadi sebelum mereka menjalani pemeriksaan,
Grace juga memberikan klarifikasi ataupun penjelasan kepada awak media.
Dan memang seperti diketahui.
Kasus laporan Bawaslu ini adalah buntut dari
Pemasangan iklan di salah satu koran.
Yaitu koran Jawa Post.
Di situ PSI menampilkan hasil polling.
Tokoh yang pantas mendampingi Presiden Joko Widodo.
Sebagai cawapres pada Pilpres 2019.
Dan tadi Grace Natali.
Ia memberikan klarifikasi dan juga penjelasan.
Bahkan ia juga membawa sendiri koran Jawa Pos.
Di mana di koran tersebut memuat polling yang dilakukan oleh PSI.
Dan Grace tadi menjelaskan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh PSI ini.
Murni hanyalah polling semata.
Dan bukan unsur pelanggaran pidana kampanye.
Dan tadi Grace juga menjabarkan bahwa.
Dalam polling tersebut.
dalam polling tersebut
Tidak ada nama-nama calon anggota legislatif.
Ataupun wajah ataupun nama-nama pengurus dari PSI.
Dan dalam polling tersebut yang ditampilkan di koran Jawa Pos.
Hanya pure menampilkan nama-nama tokoh.
Siapa saja yang pantas untuk mendampingi Presiden Jokowi.
Sebagai cawapres di Pilpres 2000.
Dan tadi juga Grace berdalih bahwa.
Jika dari Bawaslu mempermasalahkan logo dan juga nomor urut.
Grace menyebut bahwa logo dan nomor urut itu.
Tidak bisa langsung disebut sebagai citra diri.
Karena memang di dalam Undang-Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017.
Klausul citra diri ini memang tidak dijabarkan secara detail.
Apakah citra diri ini dimaksud memang menyangkut nomor urut?
Ataupun logo Semata.
Dan Grace juga beryakinan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh PSI ini.
Tidak atau bukanlah sebuah tindakan pelanggaran kampanye.
Namun Grace Natalie menegaskan.
PSI menghormati proses hukum yang sudah terjadi.
Dan oleh sebab itu.
Ia bersama Raja Juli Antoni dan juga Wakil Sekjen Chandra Wiguna.
Datang pada hari ini untuk menjalani pemeriksaan.
Namun juga tadi Grace juga sempat mempertanyakan balik.
Apa sebetulnya maksud Bawaslu melaporkan PSI.
Dan ia mempertanyakan kredibilitas Bawaslu.
Karena Grace juga menyebutkan meskipun ia tidak menyebutkan nama.
Itu ada banyak partai-partai saat ini.
Bahkan juga ada tokoh-tokoh nasional yang sudah memasang.
Billboard-billboard, baliho-baliho di sepanjang.
Di kota-kota besar.
Dan menurut Grace, jika memang Bawaslu itu adil,
Harusnya partai partai tersebut yang sudah memasang baliho ataupun spanduk.
Bahkan ada juga tokoh nasional yang sudah memproklamirkan dirinya.
Itu mengapa tidak ditindak?
Dan inilah yang menjadi pertanyaan dari Grace Natali.
Dan bahkan Grace juga menuding.
Mungkin saja Bawaslu ada kepentingan terselubung.
Bahwa memang ada pihak-pihak tertentu yang merasa terganggu.
Dengan keberadaan PSI sehingga menggunakan Bawaslu untuk menggebuk PSI.
Dan hal serupa juga dikatakan.
Oleh Sekjen PSI yaitu Raja Juli Antoni.
Raja Juli Antoni menegaskan bahwa apa yang dilakukan oleh Bawaslu ini.
Adalah suatu bentuk kriminalisasi dan juga diskriminasi.
Dan Raja Juli Antoni mengatakan bahwa.
Ia datang ke sini untuk memberikan dukungan moral kepada penyidik Barreskrim.
Dan ia yakin penyidik Barreskrim akan bisa bekerja secara profesional.
Dan ia mengaku optimis bahwa PSI bisa melewati.
Dari tuduhan yang dilayangkan oleh pihak Bawaslu.
Tindakan advokasi hukum dari pihak PSI.
Dari pihak kuasa hukum PSI mengatakan.
Agar mempercepat proses penyidikan karena memang proses penyidikan.
Hanya diberikan waktu 14 hari sesuai dengan undang-undang pemilu.
Ini dari pihak PSI akan mengajukan nama-nama saksi ahli.
Untuk bisa menjelaskan kedudukan bahwa apa yang dilakukan oleh PSI ini.
Bukanlah tindakan pelanggaran kampanye.
Arief, berarti kan ada dua opsi terkait dengan hasil pemeriksaan.
Apakah jika terjadi sebuah
Tindak pidana dianggap oleh Bareskrim.
Sanksi apa yang nantinya akan mereka berikan?
Dan jika tidak terbukti,
Kira-kira apa sikap dari PSI ini untuk ke depannya?
Apakah mereka akan menuntut Bawaslu terkait dengan adanya dugaan
Ketidakkredibilitasan mereka dalam memeriksa beberapa tindakan.
Yang dilakukan oleh partai-partai selama ini?
Ya, memang jika merujuk pada undang-undang,
Jika pada nantinya Raja Juli Antoni.
Juga Chandra Wiguna ditetapkan sebagai tersangka.
Dan memang mengarah pada vonis mereka bersalah.
Mereka akan dijatuhi hukuman hanya 1 tahun penjara.
Atau denda sebesar 12 juta rupiah.
Sementara untuk jika tidak terbukti.
Nantinya dari pihak PSI.
Dari penjelasan Ketua Umum PSI Grace Natali.
Mereka nanti akan mengajukan surat.
Ataupun mosi keberatan kepada Bawaslu.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Bawaslu tersebut.
Adalah hal yang menciderai demokrasi yang ada di Indonesia.
Dan tadi juga Grace menegaskan bahwa.
Seharusnya jika memang Bawaslu ini menilai PSI ini melakukan pelanggaran.
Harusnya yang dilakukan adalah dibina.
Bukan dengan melakukan tindakan.
Memberikan melaporkan kepada pihak berwajib.
Baik, selamat kembali memantau Arief Kurniawan.
Karena kita tahu bersama ya sampai saat ini.
Bawaslu masih melakukan pemeriksaan.
Kepada perwakilan dari PSI.
Selamat kembali memantau.